Oke, Anda masih di Kupas Tuntas, era penenggelaman kapal yang selama ini sudah lekat menjadi trademark dan program dari andalan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Kabarnya akan segera die alias berhenti ya.
Apakah penenggelaman kapal berhasil menegakkan kedaulatan kita di laut dan menyejahterakan nelayan?
Apa pula pekerjaan rumah Menteri Kelautan dan Perikanan yang baru dalam mengurusi laut kita?
Malam hari ini kita akan kupas ini dengan para narasumber kita yang sudah hadir.
Yang pertama saya akan perkenalkan ada staf khusus Menteri Kelautan dan Perikanan Miftah Sabri.
Miftah supaya lebih percaya diri, baju dan jasnya sama seperti saya ya, supaya agak nyaru.
Saya selalu kalau bersama Budi itu agak minder.
Makanya harus nggak kalah sama Itu.
Itu saya tidak tanya.
Oke, yang berikutnya ini mewakili parlemen kita ada komisi anggota komisi.
DPR RI ada Mbak Lulu Nur Hamidah.
Oke, yang selanjutnya ini yang selama ini perang melawan para illegal fisher gitu ya.
Apakah musuhnya semakin banyak selama 5 tahun terakhir?
Kita akan tanya adalah Koordinator Staf Khusus Satgas Nasional 115, Pak Mas Ahmad Santosa.
Pak Ota, terima kasih.
Sudah datang. Malam. Dan yang mewakili.
Ya, komunitas nelayan atau suara dari masyarakat kelautan kita, ada Sekjen Koalisi.
Rakyat untuk Keadilan Perikanan, ada Mbak Susan Herawati.
Mbak Susan, terima kasih sudah datang.
Selamat malam.
Kita tidak hanya berlima di sini, tapi sudah ada teman-teman kita dari Sekolah Tinggi Perikanan Jakarta dan juga UPN Veteran Jakarta.
Terima kasih teman-teman sudah datang.
Oke, kita akan membahas mengenai judul kita ini katanya So Long atau Selamat Tinggal Penenggelaman Kapal.
Karena headline-nya dalam 1-2 minggu ini begitu menteri Anda yang baru dilantik kayak gitu Bu Miftah.
Saya minta Anda untuk menjawab keraguan publik.
Tadi Pak Edi kalau bahasa bulu tangkisnya era Pak Ota itu agak ragu-ragu icuk gitu ya.
Menjawab apakah betul akan menyetop penenggelaman kapal atau tidak.
Tapi saya minta Anda untuk menerjemahkan pernyataan Pak Edi tadi.
Apakah betul era penenggelaman kapal di era Edi Prabowo sudah selesai?
Itu silogisme sesat ala Budi Adiputra.
Jadi kementerian baru bekerja belum satu bulan tapi headline-nya sudah ramai.
Tapi memang kita memahami bahwa Bu Susi itu tenar karena itu.
Apalagi di kalangan netizen yang budiman.
Tapi kalau kita melihat bahwa kita melihat masalah perikanan dan kelautan direduksi secara sederhana hanya dengan penenggelaman.
Maka itu sesat fikir namanya.
Kemudian kelautan marine.
Perikanan itu ada perikanan tangkap.
Itu anugerah Allah di lautan sesuai surat An-Nahl ayat.
Itu anugerah Tuhan.
Maka ambillah, makanlah, tapi kamu juga harus bersyukur.
Sustainability daripada lingkungan harus dijaga.
Di sana ada isu penenggelaman.
Nih, sekolahnya lama.
Ada jadi profesor, orang jadi dokter.
Lama artinya apa?
Kalau yang pertama itu terbatas.
Yang ada tenggelaman.
Tapi kalau yang aquaculture itu limitless.
Selagi kita bisa mengembangkan teknologi, sains, inovasi.
Maka kita bisa mengembangkan sumber protein-protein baru dari perikanan.
Saya yakin banyak publik setuju, Bu Miftah.
Bahwa banyak persoalan kelautan dan perikanan yang juga penting.
Selain penenggelaman kapal.
Namun ada hal yang katanya menjadi prinsipil.
Penegakan hukum, penegakan kedaulatan kita selama 5 tahun terakhir.
Di bawah Pak Ota juga gitu ya.
Ini akan nasibnya harap-harap cemas gitu.
Kita reduksi kedaulatan hanya dengan penenggelaman kapal.
Saya pikir anak muda mempertanyakan kesimpulan itu.
Kedaulatan itu tidak hanya kita menenggelamkan kapal asing.
Kalau kita sudah menenggelamkan kapal tapi masih ada maling-maling.
Apakah kita masih berdaulat?
Itu kerja semua pihak.
Evaluasi Anda gimana selama 5 tahun terakhir?
Seberapa punya dampak?
kedaulatan kapal itu punya dampak kedaulatan dan lain lain
Satu periode kepemimpinan Bu Susi sudah berhasil.
Memberikan efek gentar, menambah jumlah ikan di laut menurut keterangan Bu Susi ya.
Dan ini periode kedua.
Melanjutkan kepemimpinan ini.
Kalau ikannya udah banyak mau diapain?
Kemudian bisa nggak ikan-ikan kita ini menghasilkan varietas-varietas baru?
Menambah devisa kita.
Ekspor ikan kita meningkat atau tidak?
Produk-produk unggulan kita di Eropa sudah bisa diterima tidak?
Di Cina, di Jepang, bisa tidak?
Nelayan kecil naik menjadi menengah.
Menengah menjadi besar.
Produk kompetitif protein perikanan kita itu bisa diterima dunia.
Dan saya pikir inilah substance yang lebih besar daripada sekedar penenggelaman.
Budi, memang trending topic ketika kita membahas itu.
Tapi pertanyaannya, ketika trending topics tentang penenggelaman kapal.
Apakah nelayan kita.
Lihat Twitter? Tidak, dia nggak ada sinyal.
Lagi di laut, 3 bulan, 4 bulan di laut.
Jadi intinya Anda mau menjawab bahwa penenggelaman kapal bukan problem yang sangat.
Silogisme sesat ala Budi Adiputro malam ini.
Tepuk tangan gak apa-apa dia ya.
Tapi Pak Ota saya harus jawab.
Tadi Miftah mengatakan banyak sekali problem dan penenggelaman kapal itu silogisme sesat.
Tidak begitu penting.
Maksudnya banyak hal yang lebih penting lagi untuk dibahas.
Menurut Anda seberapa penting sebenarnya penenggelaman kapal?
Ketika kita bicara mengenai hal hal positif tadi yang baik baik dari Miftah.
seberapa penting menurut anda
Kapal itu bagian dari enforcement.
Bagian dari penegakan hukum.
Jadi yang dilakukan oleh pemerintah yang lalu.
Saya tidak ingin mendikotomikan antara pendahulunya Pak Edi dengan Pak Edi.
Dan menurut saya itu hanya salah satu yang dilakukan oleh pemerintahan jilid pertama Pak Jokowi.
Tetapi penegakan hukum lainnya yang mungkin ini tidak banyak.
Diketahui publik adalah pencabutan izin.
Bagi industri industri yang terbukti memang melakukan pelanggaran hukum yang serius.
Seperti ada human trafficking di daerah Maluku sana.
Lalu kemudian ada perbudakan modern.
Ada kemudian tidak melaporkan dengan benar.
Itu ada pencabutan izin dari siupnya.
Pencabutan izin dari SIKPI.
Pencabutan izin dari SIPI, surat izin.
Penangkapan ikan. Nah, kemudian ada juga penegakan hukum. Misalnya di daerah Benjina itu terbukti ada.
Human trafficking, kemudian ditindaklanjuti dengan penegakan hukum terhadap undang-undang tentang.
Tindak pidana perdagangan orang TPPO kan, itu dilakukan juga. Lalu yang berikutnya yang
Dilakukan oleh pemerintahan yang jilid pertama, mudah-mudahan ditindaklanjuti oleh jilid kedua.
Ini adalah bagaimana yang kapal-kapal buruan Interpol itu ditangkap di sini, kemudian.
Tidak hanya saja kita adili nahodanya, tetapi juga kita kejar pemiliknya kerjasama dengan.
Interpol. Sekarang masih dilakukan. Sekarang masih dilakukan. Masih banyak PR nggak sih Pak Ota ketika kita
Bicara penegakan hukum di laut. PR-nya adalah ini kan ada kapal ikan asing harus dibedakan dan kapal ikan Indonesia. Kapal
ikan asing sekarang mudah masuk tangkap
masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap masuk tangkap
Nah, sekarang sudah tidak ada lagi ex asing. Ex asing itu adalah kapal.
Buatan luar negeri yang banyak sekarang stranded karena memang tidak boleh lagi beroperasi. Nah.
Adalah bukan Indonesia. Baik. Pemiliknya aja di sana. Nah, buat yang kedua adalah kapal ikan Indonesia.
KI itu yang paling banyak, apalagi yang 30 gross ton ke bawah, 10 gross ton ke bawah, ratusan.
Ribu. Nah, tugas dari kita pemerintah sekarang adalah Bang Miftah dengan saya nih, itu tugasnya.
Sekarang ini adalah bagaimana melakukan pengawasan kepatuhan. Nah, oleh sebab itu gagasan Pak.
Menteri tentang pembinaan itu baru bisa dilakukan kalau pengawasan kepatuhan itu dijalankan. Dengan.
Apa? Dengan mendayagunakan.
Penegakan hukum administrasi dan mendayagunakan inspektur perikanan. Baik. Pengawas perikanan. Pertanyaan.
Publik yang sangat prinsipil, seberapa penting penegakan hukum termasuk salah satunya penenggelaman.
Kapal yang sangat populer di netizen yang Miftah nggak punya Twitter ini ya katanya ya. Itu apa?
Mulai Twitter. Ada ya, udah mulai Twitteran Anda ya. Jadi staf sus ada Twitter lagi. Oke. Apa namanya? Seberapa penting Pak penegakan
Hukum dalam mengendorse atau membuat hal hal positif yang penting lain itu menjadi lebih penting.
Lagi ke depannya. Penenggelaman.
Sangat penting. Kenapa? Ini terutama untuk kapal ikan asing. Kenapa? Terutama Vietnam, saya sebut.
Saja lah. Karena Vietnam itu tertinggi yang ditangkap dan ditenggelamkan. Kenapa? Karena di dalam UNCLOS.
Ya, dalam konvensi internasional tentang kelautan, UNCLOS, itu dikatakan bahwa kalau ditangkapnya.
Kapal asing itu di zona eksklusif ekonomi Indonesia, maka si pelakunya tidak bisa dihukum badan. Lalu apa dong?
Efek jerahnya. Nah, kalau
Misalnya diadili itu hanya denda.
Ancaman hukumnya dalam undang-undang perikanan.
Sangat rendah. Bahkan.
Itu sengaja dia tidak bayar.
Tidak bayar, itu tidak ada hukuman.
Subsidiar untuk dia dikenakan hukuman.
Kurungan, tidak boleh. Karena dia.
Ditangkapnya di zona eksklusif.
Ibu Susi dulu berpikir.
Apa caranya? Dia buka undang-undang.
Perikanan dan ada.
Dibolehkan penenggelaman. Ada.
Tiga jenis penenggelaman. Penenggelaman.
Seketika, tapi itu tidak pernah.
Dilakukan karena itu sangat berisiko.
Secara hukum sangat tinggi. Bahasa polisi.
Tembak di tempat gitu lah ya. Tembak di tempat.
Yang kedua adalah penenggelaman.
Dalam proses penyidikan.
Itu Viking misalnya. Yang ketiga adalah
Penenggelaman karena putusan pengadilan yang sudah.
Inkrah, sudah final. Dan
Sudah tetap, jadi sudah terakhir.
Nah, yang paling banyak yang ketiga ini.
Dan itu ditentukan.
Di dalam amar putusannya. Jadi amar
Putusannya itu adalah.
Dirampas oleh untuk negara.
Seberapa punya dampak positif, Pak, selama
Yang kita rasakan untuk membantu.
Hal-hal yang tadi dibantu oleh
tahun dua ribu empat belas sampai dua ribu sembilan belas
dua ribu empat belas itu yang paling banyak tujuh ratus delapan belas
WPP 71 di Laut Arafura.
Itu sangat crowded di situ.
Sangat padat di situ. Itu semuanya
Semuanya. Dan kita
Lihat tahun 2015, kita ke belakang ya. 2015.

Lagi sampai 2000.
Ini sepi, walaupun masih dilihat.
Di WPP lainnya itu.
Memang patroli harus di.
Lebih ditekankan ke atas. Artinya.
Kesimpulannya itu sangat.
Dan menumbuhkan efek jera.
Kalau saya hadir di konferensi-konferensi dunia.
Itu Indonesia terkenal sekali dengan.
Ketegasannya, dengan kegalakannya.
Di dalam menghadapi kapal.
Ikan asing. Termasuk moderator harus galak.
Kita harus break dulu, Pak Ota. Terima kasih, Pak Ota. Tepuk tangan untuk Pak Ota. Apakah betul parlemen melihat bahwa selama ini penegakan hukum dalam hal ini yang sangat populer yang kata Miftah tadi ya, sebenarnya nggak terlalu populer lah gitu ya, penenggelaman kapal itu menjadi penting sekali untuk menunjang hal-hal positif tadi yang dikatakan oleh Miftah Sabri. Tapi dijawabnya Mbak Lulu usai jeda. Kami akan segera kembali. Oke, tadi.
terima kasih pak wata apakah betul
Parlemen merasa bahwa penenggelaman ikan itu menimbulkan efek jerah yang positif, kemudian juga harganya efisien, kemudian juga bisa mengembangkan menjadi fondasi utama.
pendegakan hukum dalam hal ini yang sangat

nggak terlalu populer lah gitu ya pendegangan
Kita lihat kan pasti akhirnya akan ke sana. Karena ini harus sesuai dengan misalnya apa sih semangatnya kita melakukan penenggelaman karena illegal fishing banyak. 2016 misalnya Presiden Jokowi bilang ada potensi kehilangan.
Kerugian lebih kurang 20 miliar atau sekitar 267 triliun. Nah, kira-kira selama periode kemarin 5 tahun yang ke belakang, dari hasil penenggelaman yang datanya itu kadang-kadang berubah, ada 488 katanya sudah ditenggelamkan, tetapi mungkin juga.
Datanya bisa dikoreksi yang benar mana karena ada beberapa yang berbeda, itu berapa yang sudah diselamatkan dari situ? Apakah 20 miliar US dollar itu bisa dipenuhi dengan adanya penenggelaman kapal yang angkanya sekitar 400 itu? Nah, kalau dilihat dari data misalnya produksi perikanan kita 2019, ternyata justru sumbangan perikanan budidaya dan perikanan tangkap itu masih lebih banyak.

Kesejahteraan dan juga nilai tukar nelayan juga menjadi lebih baik dan seterusnya dan seterusnya. Oke, Mbak Susan bagaimana melihatnya? Bisa merespon? Ya. Boleh, boleh. Mbak Lulu, Kita agak berbeda pendapat sedikit. Pak Ota dulu. Ya. Silakan. Jadi kalau berbicara efek jera adalah akibat yang dihasilkan dari cara penegakan hukum. Ini salah
Satu cara penenggelaman. Yang pertama tadi saya sudah katakan, kalau dilihat dari satelit dan radar, itu 2014, 2015, terus sampai 2019, itu sangat membaik. Keberadaan kapal ikan asing tidak ada lagi. Sekarang itu 718 Arafura misalnya, itu dipenuhi, dipadati oleh kapal ikan Indonesia. Kapal ikan Indonesia. Jadi ditemukan kapal ikan asing hanya beberapa itu di daerah perbatasan. Jadi masuk keluar, masuk keluar. Dan di daerah Vietnam yang memang masih ada konflik atau dispute di antara pemerintah Vietnam dan
Pemerintah Indonesia itu yang pertama. Yang kedua, kalau dilihat stok ikan sekarang. Kalau dilihat tahun ke tahun, kita itu 12, sekian juta tahun 2016, sekarang 2018 yang belum dipublish ya, itu 13,1 juta ton itu stok ikan. Berarti kan lebih banyak sekarang. Yang kedua, tidak pernah terjadi sebelumnya bahwa pendapatan negara dari pajak sektor perikanan itu meningkat pesat. Tahun 2018 itu 1,5 triliun dan sekarang itu baru bulan Oktober itu sudah 1,5 triliun, diharapkan bulan Desember nanti akan melonjak naik. Jadi hasilnya sudah nyata dan menimbulkan efek yang positif gitu ya. Mbak Lulu mau menanggapi lagi? Ada satu lagi, nilai tukar nelayan. Nilai tukar nelayan.
Kemampuan kita menangkap ikan itu meningkat juga, walaupun peningkatannya belum signifikan, itu harus diakui. Itu harus diakui. Jadi tapi itu meningkat. Miftah, bagaimana? Saya agak menarik juga tadi. Ya setuju dengan pandangan Pak Ota tadi. Itu yang saya sebut periode pertama reform fishery kita. Terima kasih Bu Susi. Tapi setelah ini bukan penenggelaman lagi jargonnya. Hilirisasi, bagaimana peningkatan ekspor. Penegakan hukumnya? Penegakan hukum itu kan Bang Ota pertama katakan ini salah satu metode.
Pak Menteri punya pandangan yang menarik.
Kalau nelayan kita modern, kapal kita oke, adu-adu aja sama yang asing-asing kabur.
Pertahanan rakyat semesta.
Kapal-kapal kita modern, nelayan kita modern, takut kapal asing.
Itu kan cara pandang lain.
Penenggelaman dengan penegakan hukum kan bisa berbeda.
Tapi soal peningkatan pajak, tapi Mas Ota izin Mas.
Kan kita satu round ini kita mendengarkan banyak sekali stakeholder ya.
Nelayan kecil, nelayan besar, pengusaha.
Ada kritik juga, Pak, tentang bagaimana ditariknya pajak perikanan dari nelayan.
Ini Mas Budi tahu nggak?
Ternyata pajaknya ditarik di depan.
Ini nelayan harus bayar di depan.
Jadi ditaksir dulu.
Dia belum melaut.
Ditaksir, ini kapal tiga.
Kemudian ini taksirannya sekian selama periode satu bulan.
Pajaknya dibayar di depan.
Dia belum melaut.
Jadi disinsentif ya?
Nah itu akhirnya apa?
Nelayan merasa terberatkan.
Kita udah menerima, hak negara sudah menerima sebelum nelayan melaut.
Nah, artinya ada kritik juga Pak Ota.
Di nelayan cara penghitungan seperti ini.
Jadi kapal asingnya berkurang, tapi nelayan juga malas melaut.
Karena pajaknya besar.
Nah, dan ditarik di depan.
Budi mau ditarik di depan ketika penghasilan Budi belum didapatkan.
Ya nggak tahu, saya nggak punya jawaban.
Nah, kira-kira begitu kan.
Pertama, saya ingatkan dulu definisi nelayannya ya.
Kita harus sepakat dulu gitu ya.
Kalau kita ngomongin konteks nelayan, sebenarnya nelayan mana yang mau kita bicarakan?
Yang hari ini ada di Undang-Undang 7 maupun Undang-Undang Perikanan kaitannya dengan definisi nelayan itu sendiri.
Definisi nelayan tradisional itu di bawah 7 gross ton.
Nelayan kecil kita di bawah 10 gross ton.
Dalam konteks itu sebenarnya yang mendominasi laut Indonesia sebenarnya adalah nelayan tradisional.
Di mana ada 2,7 juta nelayan kita yang tersebar dari Sabang sampai Merauke. Gitu.
Artinya standingnya negara sebenarnya mau dalam posisi apa sih sebenarnya?
Apakah memang mau dorong produksi skala besar gitu ya?
Melalui mekanisme industrialisasi yang kemudian juga kita sebenarnya belum memiliki.
Bagaimana kita mau melakukan transformasi perikanan?
Itu sendiri gitu. Ini yang menjadi PR penting.
Dalam 5 tahun terakhir, perlu saya ingatkan sekali lagi, kaitannya dengan penenggelaman kapal.
Yang dilakukan Ibu Susi itu sebenarnya sudah dilakukan oleh nelayan tradisional dari sejak lama.
Contoh kawan-kawan kita di Sumatera Utara sedang Bedagai.
Ada kawan-kawan kita dengan Federasi Serikat Nelayan Nusantara.
Ibu Menteri sudah pernah ke sana bertemu langsung dan mereka sudah melakukan penenggelaman bahkan penangkapan sendiri, enforcement sendiri.
Secara adat karena mereka merasa bahwa ada monitoring, ada mekanisme yang kemudian negara dianggap gagal gitu ya. Hukum adat, seperti hukum adat gitu ya.
Jadi sebenarnya dari ini tergantung sisi mana yang mau dilihat gitu.
Pada saat penenggelaman kapal 1-2 tahun pertama itu memberikan rasa percaya diri kepada nelayan.
Karena kalau dulu nelayan melakukan penenggelaman atau penangkapan, mereka yang ditangkap.
Sekarang efek positifnya apa?
Efek positif dan negatifnya apa Mbak Susi?
Tentu mereka punya pride Sendiri ya. Bagi nelayan dan bagi produktivitas.
Mereka punya kebanggaan.
Oke, Ibu Menteri saja nggak ditangkap nih, berarti juga bisa jadi enforcement itu kerangkanya harus lebih besar lagi yang tadi Mas Ota katakan gitu ya.
Harusnya harus ada engagement yang lebih besar PR-nya Pak Edi sekarang.
Bagaimana kemudian meng-engage nelayan tradisional itu sendiri?
Nelayan tradisional ya, bukan nelayan skala besar yang di atas 30 gross ton.
Karena yang berdaulat, yang harus berdaulat atas laut Indonesia adalah nelayan tradisional.
Kiara sendiri memang sudah bukan waktunya lagi kita bicara penenggelaman.
Di era 5 tahun ke depan, karena 5 tahun ke belakang, atau memang Anda lihat problem penenggelaman kapal, problem penegakan hukum dan efek jerah dan lain-lain itu masih jadi kanker penting dalam persoalan kelautan dan perikanan kita?
Bisa dicek misalkan di dalam penegakan hukum selain penenggelaman, kemudian dia sanksinya seperti apa.
Dari analisa kami, kalau kita menggunakan undang-undang perikanan misalkan, sanksi paling maksimal ada 20 M.
tapi analisakan nih selama perjalanan lima tahun terakhir paling besar sanksi diberikan itu hanya untuk perikanan

Ini yang menjadi PR besar sebenarnya, sanksi jera seperti apa yang kita tunggu.
Tentu tadi Pak Ota sudah mengatakan bahwa ya kita harus mengejar pelaku besarnya. Ini yang kemudian kita nanti sebenarnya.
Gebrakan baru seperti itu, bagaimana kemudian yang dipenjara, yang disangsi itu bukan hanya nahkoda atau para ABK.
Tapi benar-benar pengusaha yang kemudian melakukan pencurian ikan gitu.
Itu yang sebenarnya kita tunggu blow up-nya.
Kita sudah bicara dengan Baleg.
Pak Menteri sudah bicara dengan pimpinan Baleg.
Undang-undang perikanan sebagai program.
Sekarang untuk bisa.
Memperbaiki yang tadi disampaikan.
Mbak Ota, dari Kiara tadi memang.
Ada low kekurang apa.
Sanksi yang tidak agak abu-abu.
Dan apa sebagainya.
Budi mengajak diskusi malam ini.
Selamat tinggal penenggelaman kapal.
Selamat datang membangkitkan nelayan.
Oke, yang perlu dibangkitkan.
Yang ditenggelamkan adalah setelah kapal-kapal ini.
Disita dan mungkin belum ditenggelamkan oleh Pak Ota.
Oleh Bu Susi nggak sempat kemarin.
Karena misalnya ya, karena kurang waktunya.
Apakah kapal kapal ini akan kemudian.
Di moratorium atau dilelang kepada.
Nelayan. Itu yang menjadi topik pembahasan kita.
Kita akan bahas itu saja.
Tetap bersama kami. Memang Budi.
Menarik. Anda masih di Kupas Tuntas, wajah saya belum keluar, ini wajah saya keluar ya. Kita masih di Kupas Tuntas lagi.
Diteruskan, ada yang tidak setuju juga bahwa eranya bukan penenggelaman kapal lagi.
Tapi Pak Ota ada yang mau menambahkan kayaknya Pak Ota.
Mohon maaf bisa nggak? Sedikit aja.
Gini, saya tadi katakan di awal.
Bahwa penenggelaman itu.
Adalah bagian dari penegakan hukum.
Jadi menurut saya.
Penegakan hukum itu jangan berhenti.
Karena tidak mungkin dalam sejarahnya.
Orang kemudian tidak melakukan.
Pelanggaran hukum atau.
Selalu saja mencari satu celah.
Karena prioritasnya beda gitu Pak Ota gimana?
Jadi ini saya kasih gambaran ya.
Jadi sekarang itu ditemukan modus operandinya adalah.
Bukan hanya saja melanggar undang undang perikanan.
Tapi juga melakukan.
Apa yang disebut dengan fish crime.
Atau kejahatan misalnya.
Lalu kemudian kalau kapal itu biasanya ada.
Ada modus yang disebut dengan.
Nah, kalau seperti itu.
Saya kira kalau kapalnya.
Ada di samping.
Di samping pemidanaan.
Tapi juga jangan lupa bahwa penenggelaman harus dibuka opsi itu.
Tetap harus dibuka dan dibicarakan ya Mas Ucang. Betul.
Karena itu penenggelaman itu diatur oleh undang-undang.
Oke, Mbak Susan.
Dan yang terpenting adalah.
Bagaimana kemudian nelayan tradisional ini sendiri?
Yang kemudian menjadi bagian dari.
Selama ini bagaimana pelibatan nelayan tradisional?
Variabel ini dalam proses penenggelaman.
Dan hingar bingar tadi itu.
Misalkan kawan-kawan di Sumatera Utara.
Dengan penggunaan pukat ya.
Kadang-kadang mereka mengalami kesulitan.
Tersendiri dan kami akui memang.
Ini yang menjadi PR besar.
Kita bersama gitu ya.
Karena ketika sudah diserahkan.
Ke yang berwajib.
Biasanya kemudian dilepas.
Ini yang kemudian jadi PR, bagaimana meyakinkan.
Bahwa nelayan tradisional itu sendiri.
Menjadi bagian penting dari enforcement itu.
Jadi jangan dilupakan.
Karena mereka sendirilah yang harus berdaulat atas laut mereka.
mbak nurul ada yang mau ditambahkan
Iya, kalau saya justru saya masih tertarik ya.
Dengan gagasan apakah penenggelaman itu.
Perlu apa tidak.
Yang pertama kalau soal penegakan hukum itu.
Pastilah kalau perlu itu ya justru harus dikuatkan.
Dari kemarin karena.
Terus terang aja banyak juga pertanyaan.
Apakah law enforcement itu juga masih
Di permukaan gitu kan.
Tetapi kemudian yang di bawah itu sebenarnya juga banyak sekali.
Menurut Anda selama ini permukaan saja.
Ya, mungkin lipstick sih tidak. Jeroan?
Tetapi soal keseriusan itu kan bisa juga.
Rasa itu bisa dirasakan oleh semua.
Sudah cukup baik, Pak Rahman?
Ada yang menangkap tapi ada juga yang melepaskan.
Atau ada juga transaksi di tengah lautan ya.
Kita nggak pernah tahu.
Terus kemudian yang kedua, tidak pernah ada expose.
Siapa sih pelaku dari industri perikanan?
Pernah nggak kita dapat eksposisi itu?
Kita nggak pernah tahu, paling ada itu hanya samaran-samaran.
Kita nggak pernah ngerti berapa hukumannya.
Kemudian mulai dari nominal atau yang lain nggak pernah tahu.
Nah, justru kemudian.
Ada wacana sekarang, kenapa sih?
Kapal-kapal ini dalam konteks itu.
Tangkap, dirampas, dan itu menjadi milik negara.
Itu bisa diberikan ke nelayan.
Meskipun kita kemarin juga mempertanyakan.
Kalau kapalnya ini gede, Mas, ukurannya.
Itu apakah mungkin misalnya.
Nelayan kita ini bisa mengoperasikan.
Karena ada juga kapal yang sekali operasi.
Itu butuh biaya 5 miliar. Benar.
Nah, ini yang kita khawatirkan.
Kalau kemudian ini nggak benar-benar kita pastikan.
Siapa, kemudian nelayan.
Ini justru akan jatuh juga ke oligarki.
Anda lihat daripada dibakar, ditenggelamkan.
Lebih baik dilelang atau diberikan kepada nelayan.
Opsinya bisa memang bisa nelayan.
Kemudian bisa ke Badan Riset.
Bisa diberikan ke KPK.
Bisa diberikan ke Polri.
Bisa juga untuk Angkatan Laut. Gini, Mas Budi, ini menarik. Ya. Saya kasih kesempatan Bu Miftah sebelum Pak.
Jadi kita kan kupas tuntas.
Lewat isu ini kita belajar bernegara.
Perikanan kita diatur lewat undang-undang.
Nomor 45 tahun 2009.
Artinya sudah 10 tahun undang-undang ini.
Di pasal 76 ada dua opsi.
Bagi yang melakukan pelanggaran pidana perikanan.
Yang pertama dirampas negara.
Ketika dia dirampas negara oleh keputusan ketua pengadilan.
Negara udah rampas, suka-suka negara.
Negara mau kasih untuk nelayan atau kelompok nelayan.
Negara mau kasih untuk teman-teman dari.
Sarjana-sarjana.

sarjana perikanan yang kurang kapal boleh
Kurang, boleh.
temen temen kurang kapal gak untuk riset
Tenggelamkan.
daripada dia ditegramkan
Para sarjana perikanan dan kelautan kita dia perlu. Kurang kapal. Kurang kapal.
Yang kedua, negara yang opsi kedua boleh memusnahkan.
Itu yang tadi logik yang dipakai Bang Ota, senior kita.
Bagian dari penegakan hukum.
Tapi selama ini karena media sosial.
Nggak tahu kita undang-undang ini gitu loh.
Bahwa sekarang nih.
Yang sudah inkrah selama 5 tahun itu.
Dari 72 itu hanya 45 yang bisa dipakai.
Layak dipakai, masih bisa.
Sisanya udah nggak jelas, Bud.
Oke, dari 45 kita bedah lagi.
Gross ton itu mau dimusnahkan.
Itu berapa miliar harganya?
Jadi menurut Anda lebih baik seperti
Hasil rakor dengan Menko Maritim, Ibu Menteri Keuangan, dengan Pak Jaksa Agung.
Itu sudah domainnya Menkeu.
Dan ada pembicaraan bahwa itu dijadikan rumah sakit terapung.
Yang diperlukan oleh masyarakat pesisir kita, pulau-pulau terluar kita. Ya.
Jadi maksud saya.
Kita tuh mesti melihatnya tuh nggak kecil gitu. Wisata bahari ya.
Nelayan sendiri katanya bisa dipakai lagi untuk melaut.

untuk melaut gitu
Ada.
Jadi gini juga, kemudian kalau dilelang.
Sebenarnya sudah ada ternyata permennya, Pak Uta.

Pasal Permen tahun 2012 masa Pak Cicit bahwa.
Kalau dia itu sudah.
Jadi kalau dia dilelang.
Ini menarik loh.
Kalau dia dilelang, kan orang bilang nanti ditadah lagi itu di belakang itu.
Seolah-olah nelayan kita ini bisa di setel-setel oleh mafia.
Permennya sudah mengatakan bahwa.
Kalau kapal itu sudah pernah melakukan pelanggaran illegal fishing.
Maka dia tidak bisa mendapatkan siup dan sipi.
Artinya dia tidak bisa lagi menjadi kapal perikanan.
Mungkin dilelang ya jadi kapal angkut, ya jadi kapal tol laut dan sebagainya.
Artinya, with all due my respect dengan segala yang ada ini.
Kita mesti lebih cerdas melihatnya.
Oke, saya mau buka dulu pernyataan Bu Susi soal lelang melelang ini.
Sebelum nanti Pak Ota akan menanggapi.
Boleh ditampilkan apa sih kata Bu Susi soal lelang melelang yang katanya mau di.
Ya galakan lagi ke depan ini.
Nah, ini dia nih.
Tidak untuk dilelang, apalagi lelang rendah sekali.
Kita mengajukan peninjauan ulang.
Itu nggak dilakukan lah.
Kalau dilakukan semua seperti itu.
Seperti itu tuh maksudnya seperti Suzone Miftah tadi akan dijual lagi kepada orang yang pemiliknya di awal.
Permennya sudah ada.
Saya ada persamaan tapi ada sedikit beda lah. Ini menarik.
Soal informasi saja yang tidak sama saya kira.
Jadi yang pertama adalah yang dijilid pertama dulu bahwa tidak semuanya juga dimusnahkan.
Misalnya kapal Silversea 2 itu memang dari awal itu untuk diperuntukkan untuk kepentingan publik.
Lalu Fu Yuan Yu yang di Kupang.
Kemudian kapal STS 50 yang di Sabang juga.
Itu akan dimanfaatkan juga untuk kepentingan kepentingan publik.
Tapi sebetulnya memang tinggal ada diperbaiki lalu kemudian bisa dioperasi.
Jadi tidak semua.
Tapi kenapa Bu Susi sangat anti dengan pelelangan ini, Pak?
Nah, ini lain lagi soal pelelangan.
Ada dua yang saya mau komentari.
Yang pertama adalah soal penghibahan kepada nelayan.
Ada kasus yang 2017 diadili di PN Medan.
Itu adalah kapal dari Thailand.
Kemudian putusannya menarik.
Putusannya adalah dirampas oleh negara dan diberikan kepada nelayan.
Dalam pertimbangan hukum dari Hakim Pengadilan Negeri Medan.
Itu khawatir itu jatuh lagi ke tangan pemiliknya.
apa yang terjadi tahun dua ribu sembilan belas
Dan ternyata kapal yang sama itu dipakai oleh pelaku IUUF Malaysia.
Jadi yang diberikan ke nelayan tiba-tiba jatuh ke tangan pelaku IUF di Malaysia.
Ini bukan susun, memang terbukti.
Ada kasus seperti itu. Itu baru satu kasus.
Sebentar, itu baru satu kasus.
Dan sekarang apa terjadi?
Jadi hakimnya pertimbangannya lain lagi.
Sekarang dimusnahkan kapal itu.
Yang kapal yang dulu asalnya Thailand sekarang digunakan oleh warga negara Malaysia pelaku IUUF.
Itu di Lampulo, Malaysia.
Jadi saya mau katakan, bukan saya tidak setuju.
Hati-hati untuk memberikan kapal itu hibah. Karena apa?
Karena alat tangkap yang digunakan oleh kapal Vietnam contohnya.
Itu kapal pukat, trawl itu kan.
Itu berarti itu tidak ramah lingkungan.
Yang kedua, pengoperasiannya itu cukup mahal.
Jadi nelayan itu kan biasanya yang di bawah 10 GT.
ini enam puluh tujuh puluh gt bahkan seratus gt yang vietnam seperti itu
GT yang Vietnam. Sebentar, sebelum ke Mbak Susan, sebentar aja. Seperti
Artinya itulah tugas KKP.
Kita ada PSDKP, tadi sudah dibilang.
Inspektorat nelayan, taruh di kapal itu.

pengawas perikanan itu itu pasang ke kapal itu

Kita nelayan kita itu juga kita.
Gini loh, kan kata Bang Napi kan kejahatan kalau ada kesempatan.
Kalau pengawasannya baik, nggak akan pindah tuh kapal.
satu satu satu itu masih perlu diperhatikan
Menurut saya, Bang, mohon maaf dengan segala hormat saya.
Ada semesta kapal di lautan kita.
Itu satu yang kayak gitu.
Terus kita katakan semua nelayan kita akan menjadi bagian dari mafia.
Nelayan ini mesti dibangkitkan energinya, semangat positifnya.
Dia tuh bisa naik kelas.
Tidak satu, Bang.
Itu hanya salah satu yang diukur.
Saya, inilah tadi kita diarak kepada diskusi tentang perikanan tangkap.
Kembali lagi dalam arahan dari Pak Presiden kepada Menteri Kelautan Edi Prabowo.
Sepertinya the second season of the government ini akan lebih fokus kepada budidaya.
Emang banyak hal yang perlu dibicarakan.
Tapi ini menjadi persoalan yang juga cukup penting.
Dan akan dibicarakan di Kupas Tuntas edisi kali ini, Bung Miftah.
Kita sudah kupas tuntas kalau.
Masih banyak yang belum dikupas.
Bukan kita lakukan, nah nanti ditadah enggak.
Di mana kesalahannya supaya tidak terulang lagi.
Tapi ada pikiran lain juga loh.
Tapi masih Mbak Susan.
saya kasih kesempatan
Tadi udah diam aja Butuhkah kapal-kapal itu dihibahkan, dilelang, atau memang

Pertama memang unsur kehati-hatian itu penting.
Karena memang bukan satu dua kasus tadi disampaikan oleh Pak Ota.
Kita tidak membicarakan ini nelayan.
Karena juga definisinya juga jadi abu-abu.
Karena ada nelayan yang besar, ada nelayan yang kecil dalam diskusi ini. Gitu.
Dan itu tidak representasi nelayan tradisional Indonesia.
Yang permasalahan kita adalah ketika dia dihibahkan.
Belajar dari tahun 2012 ketika ada 5 kapal yang dihibahkan.
Ke salah satu universitas.
Salah satunya adalah IPB yang hari ini mangkrak loh di Pontianak.
Karena biaya perawatannya besar sekali. Gitu.
Artinya Anda lebih setuju yang mana?
Artinya memang kalau dalam konteks dimusnahkan.
Negara ini harus berpikir secara melampaui ya.
Bukan hanya penenggelaman.
Banyak opsi lain yang sebenarnya bisa diambil.
Karena di dalam undang-undang itu disebutkan memang dimusnahkan.
Termnya tidak harus penenggelaman.
Ada juga mungkin dipreteli.
Itu salah satu opsi gitu ya. Ada, bisa juga.
Yang saya tadi menyinggung karena Pak Miftah.
Menyampaikan bahwa ada hal yang hari ini didorong oleh KKP.
Salah satunya adalah budidaya.
Saya juga mengirimkan pesan sebenarnya kepada kawan-kawan.
Budidaya juga harus berhati-hati.
Jangan sampai konteksnya adalah ekstensifikasi.
Bahasanya adalah perluasan budidaya.
Karena konteksnya ini adalah harus berhati-hati. Ini menarik nih.
Gitu ya. Karena belajar.
Permasalahan budidaya pasti akan penting juga.
Dan akan kita bahas juga nanti di segmen berikutnya.
Sinyal penting gitu ya.
Perikanan tangkap tetap menjadi hal yang kita dorong.
Artinya kalau memang mau berbicara produksi.
Baik kita bicara produksi.
Transformasi perikanan seperti apa yang PED punya hari ini?
itu yang kami tunggu sekarang
Oke, kita akan tunggu lagi.
Kita akan break dulu.
Kami akan jawab itu di segmen berikutnya.
Tetap bersama kami.